Selanjutnya kita akan memantau nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat pada pembukaan perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat seperti apa rupiah.
Kurs rupiah memang diproyeksikan kembali rebound pada perdagangan hari ini.
Sentimen yang akan mempengaruhi pergerakan rupiah adalah data inflasi Amerika Serikat yang keluar pada dini hari tadi.
Inflasi tahunan Amerika Serikat di bulan Juli 2022 turun berdasarkan data dari Departemen Tenaga Kerja Amerika Serikat.
Penurunan inflasi Amerika Serikat dapat meredakan kekhawatiran pasar terkait kebijakan suku bunga agresif dari Federal Reserve atau The Fed.
Lalu bagaimana dengan posisi IHSG pada perdagangan sesi pertama pagi hari ini?
Kita pantau pembukaannya.
Maka bursa saham berpotensi melanjutkan penguatan.
Sentimen global yang menjadi penggerak.
IHSG hari ini juga datang dari kenaikan permintaan batu bara dari Tiongkok.
Kenaikan ini karena adanya peningkatan produksi pembangkit tenaga listrik uap atau PLTU untuk memenuhi puncak permintaan pada musim panas.
Selanjutnya beralih ke perdagangan bursa Eropa.
Seperti apa pada bursa Eropa hari ini?
Kita lihat ya, bursa Eropa semua menguat.
Kita lihat ada di Euro, FTSE, DAX, dan CAC.
Dan yang sangat signifikan kalau kita lihat DEX bahkan mencapai 1,5.
Bursa Eropa berakhir naik pada Rabu setelah angka inflasi Amerika Serikat menunjukkan kenaikan harga yang melambat dari perkiraan.
Ini sesuai dengan ekspektasi.
Setelah pengecer belanja.
Dan melaporkan pendapatan kuartal kedua yang kuat.
Dan menunda rencana untuk melepaskan pengecer non makanan Bol.com.
Karena kondisi pasar yang tidak menguntungkan.
Setelah perusahaan turbin angin Denmark mempertahankan panduannya.
Meskipun kehilangan ekspektasi pendapatan pada kuartal kedua.
Dan mengatakan kekuatan harganya terus membaik.
Lalu kita lihat ke penutupan bursa saham Amerika Serikat pada pagi tadi waktu Indonesia.
Kita lihat juga turut menguat.
Yang cukup signifikan terlihat pada Nasdaq.
Dan juga NYSE dan juga Dow Jones.
Wall Street naik tajam pada perdagangan Rabu waktu setempat.
Menyusul rilis data inflasi utama menunjukkan perlambatan yang lebih baik dari perkiraan.
Untuk kenaikan harga.
Indeks harga konsumen utama untuk Juli.
Dan data datar dibandingkan dengan Juni.
Inflasi inti yang menghapus harga makanan dan energi yang melonjak.
Juga mengalami peningkatan yang lebih kecil dari perkiraan.